Nah, ini udah nih.
Halo, selamat siang buat teman-teman yang sudah join di live Instagramnya CNN Indonesia TV.
Lagi pada ngapain aja? Mungkin ada yang lagi WFH di rumah, ada yang masih di jalan.
Terus ada yang apa juga, ada yang lagi beraktivitas mungkin di rumah sekarang sambil nonton live IG-nya kita.
Nah, jadi hari ini tanggal 23 Juli ini bertepatan dengan Hari Anak Nasional.
Nah, jadi buat teman-teman yang mungkin
Hari ini ada yang lagi di rumah aja, tuh katanya karena corona.
Jadi bagi teman-teman yang hari ini saya doain pokoknya hari ini yang join Instagramnya live dari CNN Indonesia TV.
Semoga semuanya sehat-sehat, tapi yang lagi nggak sehat, lagi punya masalah juga semoga masalahnya segera terselesaikan.
Pokoknya yakin aja kalau misalnya ada masalah nanti bisa segera diatasi, pasti selesai lah masalahnya ya.
nah hari ini nanti kita akan berbicara tentang masalah yang ada di dalam hidup kita
Ngobrol-ngobrol ini karena bertepatan dengan Hari Anak Nasional.
Tentunya saya mau ngucapin selamat Hari Anak Nasional buat adik-adik, ya, calon generasi bangsa, calon penerus bangsa.
Yang pasti untuk anak-anak Indonesia dan untuk anak-anak seluruh dunia kali ya.
Ini lagi suasananya lagi banyak banget keterbatasan, banyak hal-hal yang juga

yang bukan cuma kita aja mungkin yang kerja gitu ya
yang bukan cuma kita aja mungkin yang kerja gitu ya
Adik-adik, anak-anak juga yang masih belia gitu ya.
Masih anak-anak ini kena imbasnya juga.
Karena mereka juga sekolahnya terganggu, jadi harus via daring, nggak maksimal.
Tapi apa pun, pokoknya keadaan saat ini kita harus tetap optimistis, harus tetap semangat menjalani hidup.
Karena ya kita nggak tahu gitu ya, mungkin keterbatasan ini.
ini nantinya bisa jadi modal kita juga buat lebih semangat gitu ngejalanin hari hari dan menjalani hidup kita

Nah, hari ini karena kita bertepatan sama Hari Anak Nasional,
Jadi kalau ngomongin masa atau masa anak-anak.
Masa kanak-kanak gitu ya.
Ini kan dulu kita salah satunya ingat banget pasti adalah.
Kalau zaman saya kecil dulu,
Kartun itu biasanya kita nontonnya bisa di hari Minggu aja.
Di hari Minggu ini pasti kartun-kartun kayak Doraemon.
Terus ada apa sih dulu tuh Pokemon, Digimon.
Itu kita biasa nunggunya harus nunggu hari Minggu dulu.
Tapi kalau sekarang kayaknya sudah ada YouTube gitu ya.
Sudah banyak platform.
Jadi anak-anak juga sebenarnya bisa mengakses kartun.
Atau tontonan anak-anak kapan pun dan di mana pun.
Kalau misalnya kita dulu atau sampai sekarang.
Juga masih seringnya nontonnya kartun-kartun buatan luar negeri gitu ya.
Nah, ini sebenarnya.
Saya yakin sudah banyak yang

Ini pasti udah nggak asing lagi karena.
Apa ya, ini salah satu kartun yang
Keren banget karena dia sukses secara komersial.
Tapi juga di satu sisi kualitasnya juga bisa.
Apa ya, kualitasnya juga bagus gitu.
Kualitas animasinya, ceritanya.
Jadi ini bahkan jadi salah satu rujukan buat
Banyak keluarga di Indonesia nih.
Buat apa ya? Buat sarana belajar gitu.
Ya, di balik animasi dari Nussa Official gitu.
Jadi nanti teman-teman kita akan tanya-tanya langsung nih.
Kira-kira gimana sih kartun Nussa Official ini.
Mereka punya program apa aja, terus mereka kepengaruh nggak?
Sama corona kemarin atau sama corona ini?
Pasti ada pengaruhnya lah, tapi kita akan cari tahu.
Apakah proyek-proyek apa aja yang ketahan?
Mungkin kalau ngikutin juga mereka ada beberapa project sebenarnya.
Yang mau di launching atau mau berjalan pada tahun ini.
Tapi nanti kita akan tanya-tanya nih kira-kira.
Mereka proyeknya apa aja yang mau dikejar atau mau di.
Nanti saya masih nunggu nih teman-teman dari Nusa untuk bergabung.
Tapi emang ya kalau ngomongin masalah atau zaman anak-anak.
Memang kartun ini salah satu yang, ah ini dia sudah bergabung.
Selamat siang, Mbak Wina.
Selamat siang, Assalamualaikum warahmatullahi.
Baik, apa kabar?
Ya, Mbak Wina, jadi kalau saya jelasin sedikit, ini mungkin yang sudah join.
Jadi saat ini kita sudah
Saat ini kita sudah bareng-bareng bersama dengan Mbak Wina Nuariza.
Ini beliau ini adalah CEO dari Ashtara.
dan juga IP Management dari Nusa Official. Benar ya, Mbak ya?
Oke, Mbak, kalau ngomongin kartun, apalagi kartun lokal gitu ya.
Ini kan salah satu yang jadi pilihan gitu ya.
Buat keluarga Indonesia ini adalah Nusa.
Kartunusa. Memang kalau saya sih termasuk ngikutin gitu ya.
Dari dulu mulai hadir di YouTube juga bisa dibilang kita lihat kualitas animasinya keren.
Ceritanya juga nilai-nilai Islaminya gitu ya, nilai-nilai norma-norma Indonesia juga bagus banget.
Tapi memang sebenarnya tujuan awalnya dari kartun Nussa ini apa sih, Mbak?
Memang di visi dari kami adalah kita memang pengen menyebarkan.
Mengajarkan nilai-nilai kebaikan, adab-adab kebaikan mulai dari anak-anak gitu.
Jadi kita pengen dengan hadirnya Nusa ini.
Alhamdulillah bisa diterima sama masyarakat Indonesia dan anak-anak Indonesia gitu.
Harapannya punya dampak positif dari segi nilai-nilai kebaikan tersebut gitu. Ya.
Oke, ini kan kita lagi dalam suasana Hari Anak Nasional gitu ya.
Lagi Hari Anak Nasional.
Nah, kalau misalnya dari Mbak Wina sendiri yang memang kebetulan kan Nusa ini kan juga konsennya ada di anak-anak gitu ya.
Kontennya adalah untuk anak-anak.
Jadi kalau melihat anak-anak Indonesia saat ini apa sih sebenarnya yang kurang dan yang dibutuhkan sih Mbak sama anak-anak Indonesia?
Kalau yang saya lihat sekarang dengan kondisi pandemi saat ini ya.
Kalau mungkin yang kurang sih, aku nggak menyoroti kurangnya.
Tapi aku justru ingin mengapresiasi anak Indonesia hari ini.
Karena hari ini anak pada masa ini gitu, di saat pandemi ini mereka sedang belajar keikhlasan dan kesabaran yang lebih luas.
Karena mereka sedang berjuang untuk saling menjaga, menjaga teman-temannya, menjaga lingkungan sekitarnya, untuk tetap tinggal di rumah, main di rumah, olahraga di rumah, sekolah di rumah gitu.
Harapannya anak-anak Indonesia tidak putus semangat gitu, tetap semangat walaupun di rumah.
karena mereka masih berjuang
Karena memang saat ini waktunya kita untuk sama-sama saling menjaga gitu.
Dan memperingati Hari Anak Nasional di rumah.
Jadi sekarang memperingatinya di rumah aja gitu ya, sambil nonton animasi-animasinya Nussa di YouTube juga banyak gitu ya.
Masih ada banyak gitu. Boleh ditonton lagi gitu.
Ya Mbak Wina, tapi kalau misalnya kan memang kita bahas cerita-ceritanya gitu ya.
Dari kartun Nusa ini kan sarat sekali sama ajaran-ajaran Islam, kemudian norma-norma timur gitu loh.
Norma-norma Indonesia tuh kental banget di sini.
Tapi memang sebenarnya secara konten itu apa sih message-nya dari kartun-kartun atau dari cerita-cerita yang dibuat sama Nussa?
Message-nya di sini sebenarnya kita pengen mendekatkan kepada apa ya, pola parenting untuk anak-anak Indonesia.
Yang lebih mengarah kepada apa ya, basic.
Nilai-nilai kebaikan.
Jadi memang kita pengennya kita tuh bisa ngedukung juga, ngedukung program-program dari sekolah, program-program dari apa namanya non formal ya, kegiatan non formal anak-anak gitu ya.
Didampingi dengan adab-adab kebaikan, nilai-nilai yang message-nya disampaikan dari tayangan Nusa Official.
Jadi memang pesannya adalah kita pengen anak-anak merasa relate gitu.
Merasa dunianya Nusa itu dunia anak-anak Indonesia banget gitu ya.
Jadi harapannya mereka juga bisa mengadaptasi nilai-nilai tersebut. Gitu.
Nah, terus selama kemarin kan kita juga ya pasti banyak banyak apa ya, keterbatasan, banyak mungkin project-project juga yang akhirnya terganggu.
Karena mulai masuk pandemi di Indonesia kemarin bulan Maret.
Nah, dari Nusa sendiri itu Betul.
Kemarin gimana nih Mbak gambarannya waktu pas corona ini?
Keganggu apa aja sih dari project-project, dari produksi kontennya? Kegiatannya. Heeh.
Kalau untuk apa namanya, produksi konten, memang kita ada beberapa program yang sedang apa, project-project yang kita mau jalanin.
Mungkin kalau teman-teman sahabat Nusa di sini yang nonton juga tahu kita ada kegiatan offline event Jelajah Nusa.
Waktu itu kita mau lakuin di bulan Juli.
Tapi ya qadarullah dengan kondisi saat ini kita harus postpone ke tahun 2021 gitu ya.
Selain itu juga kan kita udah rindu banget nih sebenarnya untuk ketemu sama sahabat-sahabat Nusa gitu ya.
Udah rindu banget kumpul bareng.
Tapi memang di kondisi saat ini belum memungkinkan gitu.
Lalu selain itu juga kita ada beberapa proyek lain seperti film Nusa juga gitu yang kita tahu bahwa saat ini juga kondisinya sinema juga masih belum boleh beroperasi seperti itu ya.
Karena PSBB juga diperpanjang gitu.
Tapi kita masih tetap optimis.
Kita masih tetap semangat untuk apa namanya melahirkan karya tersebut, untuk menayangkan film tersebut di Indonesia di tahun ini, insya Allah.
Jadi apa namanya, memang agak sedikit terkendala karena memang kita kan bekerja sama dengan pihak-pihak lain ya.
Termasuk juga sinema dan juga apa namanya, terkait juga event kayak gitu ya. Jadi makanya.
Tapi kita tetap semangat.
Insya Allah akan ada selalu kejutan-kejutan baru dari Nussa gitu. Bang.
Jadi tunggu aja gitu ya.
Tunggu aja, tetap stay di Nusa Official gitu.
Nah, terus ini tadi nih Mbak, ini kan juga yang komen ini banyak juga tadi yang nanya.
Apa kangen sama Nusa gitu, ditunggu episode-episode berikutnya.
Nah, ini selama corona kemarin tapi seberapa besar sih terganggunya sama produktivitas, sama aktivitas di kantor?
Kita kalau seberapa besar, alhamdulillah kita masih tetap bisa berjalan operasional.
Walaupun kita memang memindahkan produksi kita.
Di awal-awal PSBB itu kan memang kita nggak operasi sama sekali ya Mas ya.
Jadi kita memindahkan produksi itu dari rumah gitu ya.
Teman-teman kita kerja dari rumah semua.
Alhamdulillah sih tetap bisa terjaga dari sisi produksi gitu ya.
Cuma apa namanya, kendalanya adalah koordinasi kan.
Karena memang kita juga apa namanya keterbatasan untuk ketemu.
Keterbatasan untuk diskusi langsung kayak gitu.
Semua dalam jaringan gitu ya.
Jadi
Kendalanya lebih seperti itu sih, Mas.
Tapi kalau untuk secara productionnya, alhamdulillah bisa terkendali.
Bisa tetap berjalan dengan baik.
Dan insya Allah kita bisa apa ya, memberikan sesuatu yang baru lah untuk masyarakat Indonesia gitu.
Nah, Mbak, ini juga tadi ini di komen banyak banget yang apresiasi gitu ya.
Banyak fansnya Nusa di sini yang mungkin juga nonton.
Saya juga mau menyapa mungkinnya selamat siang bagi para penontonnya Nusa.
Baik mungkin adik-adik ataupun juga orang tuanya nih yang juga bergabung bersama kita.
Nah, Mbak, kalau misalnya kita juga bicara soal Kartun Nusa gitu ya.
Ini kan selain ada banyak banyak inilah.
Banyak faktor gitu ya.
Mulai dari misalnya animasinya, teknologi animasi.
Ini kan pasti tim dibaliknya nih luar biasa banget.
Nah, kalau bisa dijelaskan satu persatu, Mbak.
Sebenarnya untuk produksi Nussa saat ini tuh gimana sih, mulai dari misalnya konten cerita,
Terus teknologi animasinya.
Itu seperti apa sekarang?
Kalau untuk teknologi animasinya.
Kita sebetulnya mungkin kita masih ibaratnya kita menyamakan persepsi antara pasar Indonesia dengan teknologi yang kita punya juga gitu ya.
Tapi ini dibuat di sini semua.
Ya? Di dalam negeri semua? Dibuat di Indonesia.
Semua dibuat di Indonesia dengan apa namanya, tim kita juga semuanya orang Indonesia gitu ya.
Jadi ini benar-benar produk lokal gitu ya.
Produk lokal dari Indonesia dan untuk bangsa Indonesia gitu sih.
Nah, kalau untuk dari segi apa namanya teknologi dan apa seperti apa di balik layar pembuatan Nusa gitu ya.
Kita mencoba untuk menyamakan persepsi dengan nilai-nilai yang mau kita sampaikan juga dengan kualitas yang kita punya.
Tapi kita sampai samakan dengan apa ya, pasar kita saat ini gitu.
Dan sambil kita juga menstimulan gitu ya bahwa Indonesia tuh mampu bangkit dan memberikan kualitas yang terus naik sih.
Untuk apa industri animasinya gitu. Keren, keren, keren. Aha.
Tapi berapa orang sih Mbak yang terlibat dalam produksi satu video lah, misalnya mau produksi satu video, ini berapa orang nih yang terlibat?
Dari hulu sampai hilir.
Dari hulu sampai hilir.
Sebetulnya kalau untuk terlibat itu more than 30 orang ya sebenarnya.
Lebih dari 30 orang yang terlibat.
Kalau untuk production animasi sendiri gitu.
Untuk satu episode gitu.
Tapi kan memang kita kerjanya paralel ya.
Jadi nggak satu aja gitu kan.
Jadi memang yang terlibat di belakang layar ini ada banyak gitu.
Ada banyak sekali gitu.
Nah, terus penasaran juga sih.
Kan kalau saya sih nggak tahu ya, tapi kalau dari bayangan saya pribadi ini buat bikin satu konten anak-anak, yang buat kan orang dewasa nih.
Nah, itu untuk sampai akhirnya nanti bisa.
Merumuskan atau apa ya, bikin satu konten yang agamanya dapet.
Terus juga sama anak-anak juga apa ya, relate gitu ya, berhubungan.
Nah ini prosesnya gimana tuh Mbak buat nentuin cerita, dialog segala macam?
Pastinya memang kita ada tim kreatif yang juga menarik data ya.
Maksudnya kita juga belajar lah dari anak-anak yang ada di sekitar kita kayak gitu.
Dan kita juga berdiskusi dengan pakar-pakar juga gitu.
Untuk mastiin apakah cerita ini tuh.
Apa ya, relate sama anak-anak Indonesia kayak gitu.
Jangan juga terkesan jadi memaksakan kayak gitu.
Kita pengennya memang anak-anak tuh nonton selain hiburan tapi emang dapet gitu edukasinya.
Karena kan kita pengen juga ini jadi media edukasi ya.
Nusa sendiri kan edukasi entertainment gitu.
Jadi walaupun dia tayangan hiburan, tapi kita pengen pesan-pesan edukasinya tuh terus tersampaikan gitu sih.
Jadi ya kita tetap.
Apa namanya, berhubungan dengan apa namanya, pakar-pakar anak kayak gitu.
Kita juga banyak parenting talk show.
Kita juga banyak diskusi dengan pihak-pihak yang memang juga berkonsentrasi terhadap anak-anak kayak gitu.
Dan juga dengan sahabat-sahabat Nusa mungkin yang nonton di sini gitu.
Terima kasih atas feedbacknya.
Karena biasanya dari feedback feedback tersebut juga gitu.
Kita membangun cerita dari setiap serialnya Nusa gitu.
Nah, ini tadi banyak yang nanya juga nih Mbak soal season 3 katanya.
Insya Allah.
Banyak yang nungguin.
Ditunggu ya, insya Allah.
Jadi tunggu aja.
Ya, ditunggu aja, insya Allah bisa apa ya, bisa segera hadir gitu.
Betul, melepas kerinduan.
pasti banyak yang kangen ya
pasti banyak yang kangen ya
Iya. Saya aja di rumah ponakan saya kayaknya nontonnya diulang-ulang tuh Mbak videonya yang udah ada diulang-ulang, diulang-ulang.
Mereka juga nungguin yang baru.
Oke, nah selain season 3, ini juga yang mungkin ditunggu termasuk saya ya.
Ini saya juga nungguin.
Kemarin kan ada waktu dilepas teasernya aja udah penasaran banget gitu sama filmnya.
Nah, ini kabarnya sekarang proyeknya sudah sampai mana nih, Mbak?
Alhamdulillah berjalan dengan baik.
Kalau dari segi production itu apa namanya sudah hampir rampung ya Mas ya.
Udah dikit lagi dong ya.
Iya, alhamdulillah gitu.
Ya paling untuk tayangnya aja sih Mas, kita perlu memastikan kondisi Indonesia juga ya.
Kondisi negara kita dalam situasi pandemi ini gitu.
Kita juga nggak mau apa ya.
Kita mengikutilah arahan dari pemerintah juga gitu untuk tetap ngejaga kondisi saat ini gitu.
Apakah sudah aman gitu.
Aman buat anak-anak Indonesia kah kayak gitu.
Jadi kita pastiin itu dulu sih, Mas.
Yang penting semuanya tetap terjaga keselamatan dan kesehatannya.
Mbak, tapi kasih bocoran dikit dong, filmnya nanti bakal gimana sih? Kalau lihat trailernya kan kayak sedih nih.
Tapi kasih bocoran apa dikit gitu biar.
apa dong ditunggu aja
Makin.
Ditunggu aja. Rame, oh enggak ya?
Ditunggu aja. Yang pasti ini sesuatu yang berbeda dari tayangan-tayangan serial Nusa yang lain gitu ya.
Ada banyak hal baru gitu yang akan disampaikan dalam film ini gitu.
Pastinya akan ya mungkin.
Kalau dari teasernya gitu ya, pastinya akan lebih apa, ceritanya lebih gimana ya, lebih relate lah sama keseharian kita.
Mungkin bukan cuma anak-anak ya, sampai yang dewasa pun gitu ya.
Itu insya Allah lah bisa sampaikan pesannya gitu.
Oke, tapi kalau misalnya bahas filmnya sendiri, Mbak, ini kan kolaborasi sama Visinema.
Ini dulu gimana sih Mbak ceritanya awalnya? Siapa yang punya ide duluan sampai akhirnya diangkat ke film?
Dan kok bisa ketemu sama Visinema?
Dan akhirnya diproduksi itu gimana ceritanya?
Ya, kodarullahnya sih Mas ya. Mungkin memang dari industri yang Visinema juga sudah memang sudah kuat.
Dari sisi production film gitu ya.
Terus kemudian juga apa namanya, kita Nusa gitu ya hadir di tengah masyarakat, dapat sambutan yang baik.
Lalu kemudian apa namanya, dari pihak kreator dan juga pihak Visinema kita apa namanya, bersinergi gitu.
Nanti berarti yang ngisi suara masih sama ya?
Insya Allah masih sama.
Uma, Nusa, Rara.
Insya Allah masih sama.
Insya Allah masih sama.
Oke, berarti film, terus orang banyak juga dari kita nunggu season 3-nya.
Kemudian juga Iya. apa ya, ini kan bisa dibilang kalau saya sih melihat kartun atau animasi Nussa ini bisa dibilang sukses secara komersial gitu ya.
Sukses, yang nonton banyak, yang tahu banyak, kualitas kartunnya juga bagus, ceritanya juga bagus.
Ini sebenarnya dulu awalnya gimana sih, Mbak? Maksudnya dan siapa-siapa aja sih orang-orang di balik kesuksesan ini?
Iya, ada kreator-kreator dari Nusa gitu ya.
Ada Mas Aditya Triantoro juga sebagai CEO The Little Giants gitu.
Ada Mas Boni Wirasmono.
Sebagai creative directornya.
Terus kemudian juga ada Mas Ricky Manopo sebagai apa namanya COO dari The Little Giants gitu ya.
Jadi memang dan juga ada tim animasi dan juga tim production yang luar biasa di belakang layar gitu ya.
Jadi kalau memang ceritanya sebenarnya mungkin juga bisa dilihat dari YouTube-nya Nusa Official gitu.
Di situ ada sedikit cerita di balik lahirnya tayangan Nusa Official gitu, dibawakan langsung oleh.
Jadi Mas Aditoro udah apa namanya sempat juga sharing gitu ya.
Ada di YouTube Nusa juga gitu.
Apa perihal lahirnya Nusa ini sendiri.
Dan memang apa namanya, ini tuh ceritanya cukup dalam ya.
Makanya kenapa apa namanya terasanya tuh ya ketika Nusa hadir gitu ya.
Force-nya mungkin bisa tersampaikan dengan baik gitu.
Ini dibalik kisah ini tuh ada keunikan tersendiri gitu.
Nah, tadi ada yang nanya juga nih Mbak, ini kapan lagi katanya Nussa ada di TV?
Kan kemarin sempat bulan puasa ada di TV.
Mau tayang di TV lagi.
Sempat tayang di TV kita waktu bulan puasa dia ada di Trans TV.
Nah, itu ada rencana lagi nggak sih mau masuk ke TV?
Insya Allah ada.
Insya Allah ada.
Jadi Ditunggu aja.
Jadi tunggu nanti bakal ada di TV lagi.
Iya, kita pengennya sih bisa ada di TV terus.
Ya bisa juga ngeluarin konten-konten yang baru terus gitu.
Dan harapannya bisa apa namanya diterima sama masyarakat, sama sahabat-sahabat Nusa semua gitu. Hmm.
Oke, siap. Pokoknya kita nungguin.
Kemudian nih Mbak, ini kan kalau misalnya Mbak Wina sendiri, ini tadi adalah title-nya CEO dari Astara.
Kemudian IP Manajemen Nusa Official.
Nah, ini bisa dijelaskan Pak background Astara ini apa dan IP management itu apa sih IP management?
Iya, jadi IP management adalah pengelolaan hak kekayaan intelektual.
Jadi IP intellectual property dari Nusa Official yang dimiliki oleh The Little Giants gitu ya.
The Little Giants, sebagai pemilik IP Nusa dan juga sebagai production house dari tayangan Nusa Official.
Kemudian berkolaborasi bekerja sama dengan

Setara ini adalah IP Management dan Creative Lab.
Jadi memang Astara sendiri juga melakukan kegiatan lain gitu ya di industri kreatif pastinya kayak gitu.
Apa namanya, selain memang memanage atau mengelola IP dari IP-nya dari The Little Giants, yaitu Nusa Official.
Harapannya mungkin nanti akan ada IP IP lain juga, Mas, gitu.
Biar Indonesia kan terus IP animasi.
Harapannya akan ada IP animasi. Animasi. Iya. Jadi biar Itu.
Masih belum banyak memang ya Mbak? Atau seperti apa sih sebenarnya sekarang kan animasi sebenarnya animasi lokal aja udah ada beberapa kan judul yang sudah masuk ke TV juga bahkan.
Nah, ini perannya IP management ini.
nah sudah masuk ke layar lebar juga
Cuman lebih kepada mengelola secara apa namanya bisnisnya, mengelola juga gitu.
Jadi misalnya untuk pendistribusian IP-nya akan ke mana dan segala macam.
Penggunaan IP kayak gitu sih, Mas.
Jadi lebih ke
Tapi Mbak, kalau misalnya ngomong juga nih soal industri animasi di dalam negeri gitu ya, sebenarnya.
Ya sekarang mungkin lagi corona mungkin bakal lebih berat gitu ya, Bang. Makin banyak rintangannya.
Tapi kalau misalnya melihat secara umum, itu apa sih sebenarnya yang dibutuhkan sama industri animasi lokal saat ini?
yang dibutuhkan sama industri animasi lokal
Yang dibutuhkan sama industri animasi lokal.
Mungkin kita butuh support, kita butuh dukungan dari masyarakat, juga dari pihak-pihak apa namanya pemerintah seperti itu ya, yang bekerja sama juga gitu ya.
Karena apa namanya, industri animasi di Indonesia itu perlu apa ya, kita harapkan bisa bangkit gitu, Mas.
Industri ini bisa bangkit gitu ya, dan kita juga menjadi salah satu yang apa namanya berkontribusi di dalam apa namanya perkembangan industri ini.

Dapat dukungan gitu ya, dukungan yang positif dari semua pihak gitu.
Oke, nah terus ini banyak yang nanya juga nih tadi soal mungkin postingannya Nusa Official.
Katanya Nusa bawa koper itu mau ke mana, Mbak? Mbak Wina?
Nah, itu dia. Kira-kira Nusa mau ke mana ya?
Kalau Nusa sama Rara.
Mau Idul Adha mungkin.
Ya, sebentar lagi akan Idul Adha.
Terus juga hari ini kita juga akan memperingati Hari Anak Nasional bersama dengan kolaborasi dengan Ria Miranda.
Karena memang kita sudah berpartner dengan Ria Miranda dari tahun 2019.
Kita berkolaborasi juga dengan kitabisa.com. Hari ini kita akan datang, nanti silahkan ditunggu juga di Nusa Official kita akan tayangkan.
Kita akan datang ke area Muara Angke gitu ya.
Kita akan memperingati Hari Anak Nasional berbagi bersama dengan anak-anak yang menjadi korban bencana kebakaran di Muara Angke gitu.
Jadi apa namanya? Salah satunya itu Nusa mau ke sana ya. Nusa mau.
Nusa mau jalan-jalan ke Muara Angke, ketemu sama sahabat-sahabat Nusa di sana dan berbagi dan menghibur teman-teman di sana.
Itu salah satunya.
Berarti hari ini itu acaranya ya?
Iya, di hari ini. Ditunggu di Nusa Official gitu.
Tuh, tungguin. Jadi kalau misalnya daripada ikut karena belum bisa kan, mendingan social distancing. Jadi ikutnya nanti melalui sosmednya dari Nusa Official, virtual aja.
Betul, yang penting doanya sampai gitu ya Mbak ya.
Amin, insya Allah, insya Allah, insya Allah sampai doanya.
Oke, nah tadi di Hari Anak Nasional ini kan tadi ternyata Nusa Official juga bikin.
Acara gitu ya, acara charity.
Nah, kemudian ada event apa lagi nih Mbak terkait sama Hari Anak Nasional, Mbak?
Atau bikin cerita khusus nggak?
Kalau untuk Hari Anak Nasional saat ini kita ada campaign itu bareng sama Ria Miranda.
Yang terdekat itu, dan setelah ini mungkin kita akan ada talk show juga dan ada apa namanya, ada program baru ditunggu gitu ya, namanya Kelas Nusa.
Jadi nanti akan tayang di YouTube-nya Nusa Official.
Jangan lupa ditonton juga teman-teman karena kita akan bahas tentang apa makna-makna di balik setiap episode dari Nusa. Gitu.
jadi kita akan pasir pasir
Jadi pokoknya pantengin sosmed. Tuntas lebih dalam lagi.
Jangan ketinggalan gitu ya.
Ini berarti Mbak Wina, ini kan di momen Hari Anak Nasional juga.
Juga di tengah apa ya keterbatasan kita saat pandemi.
Ini kemudian Nusa Official sendiri ini sebenarnya nanti ingin jadi apa sih, Mbak?
Atau ingin berkontribusi apa sih buat anak-anak Indonesia nantinya?
Atau ingin dikenal sebagai apa?
Kita pengen dikenal sebagai karakter yang menginspirasi sih.
Bisa apa ya, berkontribusi dalam perubahan.
Kita pengen juga terus mensupport anak-anak Indonesia untuk menjadi generasi cerdas.
Generasi penerus bangsa.
Ya, penerus cita-cita bangsa Indonesia.
Jadi tetap semangat.
Anak-anak Indonesia, selamat Hari Anak Nasional.
Dan tetap gembira di rumah aja.
Jadi adik-adik nih yang nonton juga ya.

Karena sudah ada Nusa, bisa lihat di handphonenya gitu ya.
Jadi batasi adik-adik untuk keluar rumah, untuk beraktivitas.
Kalau nggak penting-penting banget.
Mendingan di rumah aja nonton Nusanya dari handphone ya.
Jangan lupa belajar juga.
Tetap belajar, tetap semangat gitu.
Belajar di rumah.
Tetap bisa komunikasi sama teman-temannya secara virtual.
Tinggal gimana kita apa namanya coba mengatur waktu dan mencari kegiatan yang positif selama di rumah gitu.
Jadi pokoknya adik-adik semuanya dan juga mungkin ini ada bundanya, ada ayahnya juga yang nonton ya.
Untuk tetap apa ya, memberikan edukasi yang pasti baik sama anak-anak.
Apalagi kan misalnya gini ya Mbak ya.
Kalau misalnya di masa PSBB dan lain sebagainya segala macam.
Kan ini sebenarnya waktu orang tua sama anaknya makin banyak di rumah gitu.
Nah, ini berarti untuk sebenarnya untuk orang tua sendiri seperti apa sih, Mbak? Betul.
Melakukan pendekatan sama anak.
Selain ya tentunya misalnya kasih tontonan juga yang bagus gitu.
Tapi seperti apa sebenarnya?
Lebih banyak melakukan kegiatan bareng sama anak.
Kegiatan interaktif sama anak-anak di rumah.
Bisa juga apa namanya berkolaborasi sama anak-anak.
Melakukan kegiatan-kegiatan yang rasanya kalau tidak di masa WFH seperti sekarang itu sulit untuk dilakukan bareng gitu ya.
Jadi banyak cari, iya.
Lebih kreatif cari kegiatan.
Mungkin bisa bikin mainan mainan art and craft yang bisa dilakuin bareng sama anak di rumah.
Jadi sebenarnya blessing juga ya di WFH ini gitu ya, bonding orang tua dengan anak pastinya lebih baik gitu.
Jadi tetap terus berkreatif, cari kegiatan sama anak-anak di rumah aja.
Jadi harusnya ya di tengah musibah ini selalu ada hikmah gitu ya.
Jadi ya dinikmatin aja hikmahnya.
Terus dijalin lagi tadi kebersamaan sama anak-anak di rumah, antara orang tua juga.
Dinikmatin aja, pokoknya tetap semangat gitu ya.
Tetap semangat, tetap bersyukur.
Insya Allah keadaan ini cepat pulih.
Oke, Mbak Wina, terakhir nih Mbak, sebelum kita akhiri chatroom kita pada siang hari ini.
Mungkin sekali lagi pesannya buat anak-anak Indonesia atau mungkin khususnya yang suka nonton Nusa nih di rumah.
Apa pesannya dari Mbak Wina dan juga teman-teman dari Nusa Official?
Oke, pesannya buat anak-anak Indonesia, jangan putus asa, jangan patah semangat di kala pandemi ini.
Walaupun harus main, walaupun harus berkegiatan di rumah, belajar di rumah, olahraga di rumah, semuanya.
Kita apa namanya tetap semangat karena kita tetap belajar, tetap juga apa ya memastikan bahwa kita saling menjaga dengan teman-teman sekitar kita.
Kita harapannya ke depannya keadaan bisa pulih dan kita bisa kumpul lagi, bisa ketemu lagi dalam kegiatan Nusa.
Project-project Nusa selanjutnya dan jangan lupa tetap stay di Nusa Official.
Tungguin project-project baru dari Nusa, karya-karya baru yang akan apa namanya menemani teman-teman, anak-anak, sahabat Nusa semua di rumah.
Oke deh, Mbak Wina Nuariza, terima kasih sekali dan juga teman.
terima kasih banyak mbak rizky
Official hari ini waktunya buat CNN Indonesia TV.
Tadi semoga kita tunggu pastinya filmnya, season 3-nya juga kita tunggu dari Nusa dan banyak juga yang nunggu.
Dan sukses terus buat teman-teman di Nusa Official. Terima kasih sekali, Mbak Wina.
terima kasih banyak mbak rizky
Usah Rara sama Uma ya.
Ya, insya Allah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ya, itu dia tadi ngobrol-ngobrol kita nih di chatroom itu bareng tadi Mbak Wina Nuariza.
Ya, Mbak Wina dari Nusa Official. Jadi tadi kita udah ngobrol-ngobrol ya di Hari Anak Nasional ini.
Gimana sih perannya Nussa gitu ya, bisa hadir di tengah keluarga Indonesia ini memberikan apa ya, ilmu, memberikan edukasi buat keluarga, menjadi salah satu tontonan juga yang aman buat anak-anak, buat orang tua juga.
ya terima kasih
ya terima kasih
ya terima kasih
tontonan yang mengedukasi anak-anak ya, kemudian memberikan banyak pengetahuan.
Jadi pokoknya salut sekali buat teman-teman dari Nusa Official.
Tentu ini kerja keras dari tim.
Dan tentunya sekali lagi saya juga ingin mengucapkan selamat Hari Anak Nasional buat seluruh anak-anak Indonesia, calon masa depan bangsa.
Terus semangat, rajin belajar, dan juga pastinya masih di dalam suasana pandemi ini tetap patuhi protokol kesehatan.
Jangan main di luar kalau bisa ya, mainnya di rumah aja bersama dengan orang tua.
Dan juga tetap jaga kesehatan.
Kalau gitu saya Rizky Harisnanda dari CNN Indonesia TV mengucapkan terima kasih buat teman-teman yang sudah nonton.
Kita akan kembali lagi minggu depan tentunya dengan topik-topik dan juga narasumber lainnya.
Terima kasih, selamat siang, selamat beraktivitas.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.